Nah, publik Jakarta sekarang tinggal berharap bagaimana Mas Anies dan juga Mas Sandi ini bisa bertemu dengan Ahok ya.
Karena itu juga salah satu harapan dari masyarakat Jakarta.
Kita pantau bersama ya, utamanya juga soal realisasi program-program kerja.
Tapi kalau saya mau komentar soal AHY, wah sang kuda hitam sekarang sudah jadi negarawan yang sangat sempurna ya.
Sudah bisa bertemu, membuka hati untuk semua.
Tapi itu contoh juga untuk masyarakat Indonesia, utamanya warga Jakarta, sudah lupakan saja masalah pilih siapa.
Sekarang kita harus pantau siapa nih?
Segera move on ya.
Nah, yang sudah move on jelas terlihat adalah Jarod Saiful Hidayat beserta keluarga.
Kemarin tampak sedang menikmati masa liburannya di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Ya, beberapa video dan foto yang diunggah memperlihatkan Jarot melakukan trekking di Pulau Komodo.
Dan bercengkrama dengan warga lokal serta bermain alat musik tradisional NTT.
Diiringi.
Alat musik khas Nusa Tenggara Timur, Sasando, mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Ditemani sang istri Happy Jarot dan beberapa warga lokal menyanyikan lagu Rayuan Pulau Kelapa.
Inilah salah satu kegiatan Djarot bersama keluarga saat berlibur setelah masa tugasnya sebagai Gubernur DKI Jakarta berakhir.
Tak lupa, Jarod menyempatkan diri berfoto sambil mengenakan topi tradisional NTT Ti'ilangga.
Dan memegang serta mencoba memainkan sasando.
Sebelumnya, dalam unggahan Instagram story milik sang istri, Jarod beserta keluarga terlihat melakukan trekking di Loh Liang, Pulau Komodo.
Didampingi beberapa ranger, ia tampak santai dengan mengenakan kaos berlengan panjang, celana pendek, dan kacamata bermodel aviator.
Tidak lupa, Jarod mengenakan tongkat kayu panjang yang biasa dikenakan para ranger.
Selain itu, dalam foto yang diunggah di Instagram.
Instagram sang istri, Jarod terlihat menikmati liburan beserta keluarga di Pulau Padar.
Dalam fotonya, Happy menulis,
Butuh perjuangan. Beberapa foto Jarot bersama istri di sebuah bukit pun diunggah dengan latar belakang Kepulauan NTT nan indah.